Resmi didukung Partai Demokrat dan Golkar.
Pasangan Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak.
Kini menapak langkah baru di Bursa Pilgub Jatim 2016.
Mesin partai politik di Jawa Timur pun mulai memanas.
Lantas apa yang mendasari Demokrat?
Memilih Emil Dardak sebagai pendamping Khofifah.
Satu hari setelah Demokrat mengumumkan dukungan ke Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Partai Golkar menyusul mendukung pasangan Menteri Sosial dan Bupati Trenggalek ini.
Didukung dengan 13 dan 11 suara di DPRD Jawa Timur.
Demokrat dan Golkar memang bisa mengusung bakal calon pasangan sendiri.
Ikut menerima mandat dari pimpinan pusat Partai Demokrat.
Soekarwo, Ketua DPD Demokrat Jatim sekaligus Gubernur Jatim.
Yang juga atasan Bupati Emil Dardak.
Memiliki penilaian tersendiri terhadap bakal calon wakil gubernur berusia 33 tahun ini.
Dia orang muda yang inovatif karena mengusulkan juga perigi.
Menjadi pelabuhan internasional dan berhasil.
Saya lihat dia punya basis akademik yang bagus.
Karena pernah bekerja di Bank Dunia.
Staf khusus Menko Perekonomian, staf.
Bukan staf khusus ya.
Staf di Menko Perekonomian waktu Pak Hatta Rajasa.
Jadi makroekonominya bagus.
Sejalan dengan optimis Demokrat,
DPD Golkar Jatim juga mulai memanaskan mesin politiknya.
Tidak menutup kemungkinan untuk membuka partai yang belum menentukan pilihan untuk bergabung.
Satu, Khofifah, kita paham bahwa beliau ini adalah Ketua Muslimat NU Jawa Timur.
Jaringannya cukup kuat.
Yang kedua, Emil ini berangkat dari kaum muda.
Kaum milenial yang banyak diharapkan bahwa dari golongan muda ini.
Banyak ide-ide baru dan kreativitas-kreativitas baru yang bisa diharapkan.
Dalam rangka bagaimana membangun Jawa Timur lebih baik ke depan.
Hingga saat ini masih terdapat beberapa partai yang belum mendeklarasikan dukungan.
Ataupun kandidatnya sendiri.
Di antaranya Partai Gerindra, P3, dan PAN.